CNN Indonesia Breaking News.
Selamat siang, Anda bergabung di CNN Indonesia Breaking News.
Kecelakaan laut terjadi di perairan Bonang, Rembang.
Sebuah kapal ikan bertabrakan dengan kapal dagang Tyson.
Tabrakan kapal terjadi di perairan Tuban, Jawa Timur.
Menurut data yang kami himpun dari SAR Semarang,
Hingga saat ini mereka masih menunggu koordinasi dari Surabaya.
Jika ada korban yang mengarah ke perairan Rembang.
Tim SAR Surabaya sendiri masih melakukan proses pencarian sampai saat ini.
Dan sekian CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan bergabung kembali bersama Anda tetap di CNN Indonesia.